Wah, udah dapat kepompongnya ya? Gini aja, mendingan sekarang kita buatin rumah untuk kepompongnya.
Dari botol. Caranya gampang, nanti Ustadz ajarin cara bikinnya ya. Tunggu sebentar ya, Ustadz ambil alatnya dulu ya.
Kayaknya hari ini kita dapat keberuntungan. Iya, lihat di atas ada kepompong. Wah, kepompong. Wow, bantuin aku.
Atau dia bisa sendiri.
Indra, Lukman bantuin lah.
Kirain bisa bantu sendiri.
Mau ambil kepompongnya?
Ngapain perlu manja?
Pakai akal dong.
Dapet deh pakai kayu.
Ngapain perlu manjat-manjat?
Yang pertama lihat kita.
Itu punya kita.
Nggak ada yang bisa keluar.
Assalamualaikum.
Strawberry manggal apel.
Tapi nyambung-nyambungin aja ya.
Pasrikiti yang sangat.
Yang paling imut di pesantren.
Selain keren sama ganteng.
Pasrikiti hari ini.
Hari ini Pak Srikiti.
Kalau itu mas gue juga bilang begitu.
Pasrikiti, kita mau ke

Kalau masalah satu itu.
Tetap nggak boleh.
kalau nggak ada izin dari ustazah nurul

Kenapa kita keluar? Karena dapat tugas dari Ustazah Nurul. Nah, betul itu. Oh.
Gitu.
Ya, jadi sekarang boleh kan?
Tetep nggak boleh.
Nggak boleh.
Nah, nih ada Ustadz Musa.
Beli celana ke Tasikmalaya.
Kalian bertiga trio centil mau ke mana? Mau bolos ya?
Namanya juga Trio Centil ya.
Gak bakal lah, Bos. Iya, kita tuh cuma mau ke warung Lilis beli susu.

iya betul itu
Beli susu buat?
Masa kecambah dikasih susu, aneh-aneh aja kalian.
Ya iya dong, kan ini kan disuruh Ustazah Nurul.
Supaya kecambahnya makin
Jadi kalian disuruh Ustazah.
Iya. Kenapa nggak bilang dari tadi sih?
Jadi nggak perlu nunggu lama-lama.
Ya, itu nama buah-buahan, Ustaz.
Itu tadi anak-anak mau pada ke mana?
Oh, kebetulan saya mau nanya.
Itu katanya anak-anak emang udah dapet izin dari ustazah bakalan.
Dia mau ke warung si Lilis.
Itu rajin banget deh.
Anak anak santriwati percis kayak ustazahnya.
Katanya, kata tiga orang anak tadi tuh.
Ustazah ngasih izin buat beli susu untuk kecambah katanya.
Susu untuk si Abah.
Kalau mau nanam itu pakai air juga cukup.
Nggak perlu pakai susu.
Kan saya tuh udah bilang.
Beratus ratus ribu kali.
Berapa lagi ya, berkali apa lagi?
Sungai dong bau.
Jangan sampai dikelabui sama anak kecil.
Tapi kalau nggak ada ustazah.
Nggak disalahin.
Ya udahlah, saya mau nyusulin mereka aja deh ke warung Lilis.
Aduh, aduh, aduh, jangan, jangan.
Takut ada apa apa di jalan.
Ustazah ini kan bagaikan telur di ujung tanduk gitu loh.
Kalau misalkan nanti ada laki laki jahil atau iseng yang lihat.
Saya anterin aja gimana?
Nggak usah, Ustadz.
Saya masih berani lagi pula deket ke warung lilis.
Yaudah saya pamit ya.
Waalaikumsalam. Yakin mau ditemenin Ustazah?
Kalau Ustazah Nurul nggak mau ditemenin.
Aja. Oh, pasti.
ustazah nemenin saya aja

Kepompongnya mau diapain?
Mau Oe pindahin kal?
Nggak boleh dipindahin.
Kalau dipindahin ya mati.
Terus gimana dong?
Aku juga nggak tahu.
Udah dapat kepompongnya?
Sekarang kita buatin rumah.
Untuk kepompongnya.
Nanti Ustadz ajarin cara bikinnya ya.
tunggu sebentar ya
Kita dulu ya. Ya.
Jadi. Beres deh.
Nanti kalau seandainya si kepompong ini sudah berubah menjadi kupu-kupu.
Maka si kupu-kupu ini masih akan tetap bergelantungan di rantingnya.
Nah, sampai sayapnya itu benar-benar keras dan bisa untuk terbang ya.
Terus kalau udah bisa untuk terbang.
Nah, baru deh kalian lepaskan penutupnya ini.
Supaya dia bisa terbang bebas ya.
Nih, kalian bisa lihat dari sini nih tuh.
Atau kalian buka tutupnya.
Bisa nggak?
Aduh, kaki aku ada yang megangin.
Ini tempat angker.
Aduh, aduh, itu kaki aku ada yang pegangin. Ih, ngeri.
Ini kaki kamu yang nyangkut, Lukman.
Itu kaki kamu nyangkut di bambu.
Coba naikin, keluarin.
Udah gitu doang, apa susahnya sih?
Kan kamu sendiri, Lukman.
Eh, Sobri, Sobri, kita ngapain sih di sini?
Emang di sini ada kepompong apa di lapangan bola?
Terus sampai masuk ke kebun orang lagi.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kayaknya Sobri mencari kepompong yang baru.
Bernama Kepompong Bisa Main Bola.
Semua salah ngomong.
Kita tuh di sini tuh nyari kodok.
Karena kodok itu bisa bermetamorfosis.
Sama kayak kepompong.
Dan kalau nggak ada kepompong, ya udah kita nyari kodok aja.
Apa susahnya daripada kita dihukum, ya enggak?
Iya sih, benar juga tuh kata Sobri.
Tuh kodok kan bermetamorfosis sama aja dengan kepompong.
Berarti itu kodok sama kepompong temenan dong.
Bukan gitu, Lukman.
Metamorfosisnya kodok itu.
Pertama, dari telur cebong.
Jadi kodok dewasa deh.
Sekarang kalau kalian udah ngerti.
Lukman nggak tahu.
Udah, kamu aja.